Festival Adat Kerajaan Nusantara atau FAKN tahun 2021 akan digelar di Keraton Sumedang Larang, Jawa Barat.
FAKN merupakan agenda tahunan dari Majelis Adat Kerajaan Nusantara atau MAKN.
Di mana seluruh kerajaan dan keraton yang terdaftar di MAKN mengadakan pertemuan.
Biasanya dalam festival tiap keraton atau kerajaan akan menampilkan kesenian tradisional.
Pakaian adat dan pusaka masing-masing kerajaan.
Namun di masa PPKM level 3 di Kabupaten Sumedang, panitia akan membatasi kegiatan festival.
Tentu perbedaan yang mencolok sangat banyak ya.
Di mana penyelenggaraan kegiatan di kondisi normal.
Itu para kerajaan atau keraton itu selalu membawa kontingennya.
Nah, pada tahun ini di tengah-tengah masa pandemi tentu.
Peserta dari kerajaan atau keraton di Nusantara itu tidak membawa kontingennya.
Jadi hanya Sultan dan Permaisuri dan kerabat kecil yang akan hadir di Kabupaten Sumedang.
Menurut panitia, 44 kerajaan dipastikan akan menghadiri Festival Adat Kerajaan Nusantara di Sumedang.
Agenda utamanya sebetulnya di dalam setiap festival.
Dan ini adalah festival minimalis.
Mana di beberapa ini.
Dikurangi seperti ditampilkannya kesenian dari keraton.
Lalu ditampilkannya pusaka-pusaka keraton.
Ditampilkannya pameran tentang sejarah.
Dan di sini ini kita hanya memiliki yang bisa kita adakan adalah seremonialnya.
Yaitu Royal Dinner, pembukaan, lalu musyawarah madya pertama.
Karena sejak berdirinya.
Festival Adat Kerajaan Nusantara akan digelar mulai tanggal 28 September hingga 30 September 2022.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Sumedang, Jawa Barat.